Prabu Cakraningrat.
Sementara Raka Walang Sungsang.
Juga sekarang entah di mana.
Kenapa bisa begitu?
Sepertinya ada orang yang ingin merusak persatuan kelompok kita.
Dan orang itu tahu jika kita berkumpul.
Maka kita bisa mengalahkan Paman Argadana.
Maka ia tidak mau itu terjadi.
Memang kita harus segera menghentikan keadaan seperti ini.
Yang pertama harus kita hentikan adalah perbuatan Nyi Rompang.
Yang selalu berbuat kejahatan dan memfitnah Gusti Prabu.
Dia harus mempertanggungjawabkan segala perbuatannya, Raden.
Apa boleh aku ikut Paman Syekh?
Aku juga sudah tidak tahan lagi melihat kejahatan yang dilakukan oleh nenek tua itu.
Atas kesediaan Raden untuk bergabung dengan kami.
Mari, kita segera pergi.
Syukurlah paman datang.
Tolong bebaskan aku, Paman.
Kenapa aku harus membebaskanmu, Raden?
Apa untungnya buat?
Paman meminta imbalan.
Sungguh sulit aku percaya, Paman.
Kau itu terlalu lugu, Raden.
Kau mudah tertipu.
Kau tidak bisa membedakan.

Dan mana musuh sejati.
Kau dan ayahmu tertipu mentah-mentah.
Sebenarnya bukan Prabu Siliwangi yang mencelakai ayah.
Tapi Nyi Rompang yang menyerupai Prabu Siliwangi.
paman pasti berbohong
Paman pasti berbohong.
Terserah kau mau percaya atau tidak.
Tidak ada ruginya buatku.
Hanya berbaik hati padamu.
Karena aku tahu.
Kau akan membusuk.
Penjara.
Ternyata paman adalah serigala berbulu domba.
Berbicaralah sesuka hatimu.
Aku tidak peduli.
Tidak akan ada lagi penghalang.
Untuk menjadi raja.
Di kerajaan Galuh.
ayah andamu akan mati
Jika terjadi sesuatu pada ayahandaku.
Aku bersumpah demi nyawaku.
Akan membalasmu, Paman Patih.
Aku akan menghukummu.
Sesuai dengan kesalahanmu.
Jangan terlalu banyak berbuah, Raden.
Untuk melepaskan diri.
Saja kamu tidak bisa.
Dan membusuk di penjara.
Lepaskan aku, Paman.
Kau tidak usah berteriak-teriak terus.
Jika kau menginginkan.
Kau pasti akan hidup lebih senang.
Aku tidak sudi melihat dirimu.
Lebih baik aku mati.
Daripada aku harus mengikuti semua perintahmu.
Kau hanya seorang penjahat yang tidak punya hati nurani.
Bahkan seorang iblis pun.
Tidak mau mengikuti semua perintahmu.
Coba jaga mulut tajammu itu. Ayo.
Sekarang ikut aku.
Oh.
Sampai.
Aku tidak mau.
Ki Samber.
Jangan takut, kita sama sepertimu.
Kita satu nasib.
Kita sama-sama jadi tahanan Sambernyawa.
Aku harus sampai ke Kuningan.
Sebelum Raden Arya Kemuning celaka.
Oleh Ratu Sekarwangi.
Rai Surawisesa sekarang.
Sekarang sedang diajak oleh.
Paman Amuk Marugul ke Kerajaan Japura.
Kenapa bisa begitu, Raden?
Keadaan sekarang menjadi sangat sulit.
Di antara kelompok kita.
Raden Arakiban juga sudah menuduh.
Kalau Ayahanda Prabu Siliwangi.
Ingin membunuh ayahandanya.
Raka Walang Sungsang.
Juga sekarang entah di mana.
Kenapa bisa begitu?
Sepertinya ada orang.
Yang ingin merusak persatuan kelompok kita.
Dan orang itu tahu.
Jika kita berkumpul.
Maka kita bisa mengalahkan Paman Argadana.
Maka ia tidak mau.
Tidak salah lagi.
Ini pasti udah Nyi Rompang.
Yang bisa menguasai.
Rai.
Dengan sangat baik.
Mengumpulkan 10 pendekar.
Tidak semudah yang dibayangkan.
Seandainya tidak ada masalah.
Semuanya pasti sudah terkumpul.
Janganlah kita berputus asa.
Allah pasti akan menolong kita.
Aku harus segera mencari bantuan.
Bukankah kau Ratu Sekarwangi?
tidak ada masalah
tidak ada masalah
Aku
tidak ada masalah
Apa kalian mau mencari masalah denganku?
Perampok penguasa tempat ini.
Kalau aku lihat.
Nyai sedang terluka.
Kau.
Ini sebuah keberuntungan buatku.
Nyai bisa mendatangkan.